Ya kalau pemainnya mau, kenapa klub tahan gitu?
Apalagi saya rasa PSSI sudah kasih fleksibilitas jumlah pemain asing ditambah.
Dan saya nggak berkenan aja ya ketika para pelatih yang ada di Indonesia ini.
Itu meremehkan tim nasional kita gitu.
Dan saya yakin para pemilik klub itu orang Indonesia.
Jadi mereka pasti merah putih.
Ya, kalau enggak ya investasi di luar negeri gitu kan.
Tapi saya rasa hal-hal ini hanya tidak perlu menjadi ribut besar gitu loh ya.
Masa jadi polemik tontonan dunia.
Kan malu lah kita sebagai bangsa ini masa sering menyalah-nyalahin gitu.
Itu kan dinamika aja.
Dan saya rasa Coach Indra, Coach Shin Tae-yong, Coach Bima Sakti, Coach Frank.
Juga sudah banyak berkenalan dengan pelatih-pelatih.
Dan mereka kalibernya nggak kalah dong dengan sama pelatih-pelatih klub loh.
Nah, karena itu saya sudah meminta Exco untuk mereview aturan liga.
Ya, di tahun depan seperti biasa kalau orang asing bekerja di Indonesia.
Pasti ada izin Menaker gitu kan.
Sama, kita juga bekerja di luar negeri juga.
Nah, saya juga mau bahwa para pemain asing ini ada A, B, C, D.
Apa salah satunya?
Bahwa mereka menghormati ya tim nasional.
Kedua, mereka juga memperlakukan para asisten dan pemainnya ya dengan hormat.
Jangan ngebentak-bentak sembarangan.
Kita bukan bangsa-bangsa yang bisa direndahkan gitu.
Jadi mereka juga harus hormati adat istiadat kita gitu.
Dan mereka di sini ya tidak hanya memberikan prestasi, juga harus membina sepak bola Indonesia.